Selamat sore saudara, Anda menyaksikan program berita Kompas Petang.
Kali ini hadir bersama saya Rahmat Ibrahim dan Audrey Chandra.
Hanya di Kompas TV, independen terpercaya.
Informasi pertama disampaikan Audrey Chandra, silakan.
Informasi pertama kami, setelah melakukan penyelidikan terhadap saksi,
Dan barang bukti yang ditemukan di lokasi.
Polisi akhirnya menyatakan Brigadir RAT.
Anggota Satuan Satlantas Polres Manado, Sulawesi Utara tewas karena bunuh diri.
Kesimpulan ini didapat berdasarkan bukti penyidikan secara komprehensif.
Dengan melibatkan kedokteran forensik, laboratorium forensik, dan tim cyber.
Tim forensik Rumah Sakit Polri menyatakan
Pihaknya telah melakukan 3 metode pemeriksaan terhadap korban.
Dan hasilnya tidak ditemukan tanda kekerasan pada tubuh korban.
Selain luka tembak di bagian kepala.
Terkait motif bunuh diri Brigadir RAT.
Polisi masih melakukan pendalaman hal tersebut.
Dengan memeriksa isi telepon genggam korban yang ada di lokasi.
Kami temukan satu buah luka tembak masuk pada pelipis kanan.
Dan satu buah luka tembak keluar pada pelipis kiri.
Luka-luka tersebut menurut pola lukanya sesuai dengan luka tembak tempel senjata api.
Hasil ronsen menunjukkan bahwa tidak ada anak peluru di dalam rongga kepala.
Sedangkan CT scan menunjukkan bahwa terdapat patah tulang-tulang kepala.
Dan dilakukan pemeriksaan terhadap seluruh tubuh.
Dan kami tidak menemukan tanda kekerasan lain pada bagian tubuh lainnya.
Sementara Kabid Humas Polda Sulawesi Utara membantah Kapolresta Manado.
Menerima uang dari pengusaha batu bara.
Orang yang mendapat pengawalan Brigadir RAT yang ditemukan bunuh diri di dalam mobil di Mampang.
Brigadir RAT telah bekerja sebagai sopir dan ajudan seorang pengusaha di Jakarta sejak akhir.
Namun yang dilakukan almarhum tanpa izin resmi dari Polresta Manado.
Hal ini dikatakan Kabid Humas Polda Sulut setelah Kapolres Manado diperiksa.

Sampai saat ini Kapolresta Manado masih dilakukan pemeriksaan oleh Propam.
Dan kami membantah hal tersebut bahwa itu tidak benar.
Seperti yang kami sampaikan tadi bahwa yang bersangkutan berada di Jakarta.
Tanpa sepengetahuan pimpinan atau tanpa izin dari kasatkernya.
Karena korban bunuh diri dengan cara menembakkan senjata api jenis pistol HS kaliber 9 mm ke arah kepala.
Mengapa ini polisi Manado datang ke Jakarta?
Tapi ini masih kami dalami karena kalau cuti pasti kan ada yang mengizinkan dan alasannya apa.
Polisi tutup kasus kematian Brigadir Ridal Ali setelah dilakukan penyelidikan terhadap 13 saksi.
Olah TKP dan pengumpulan barang bukti di lokasi termasuk DVR CCTV.
Polres Metro Jakarta Selatan menyimpulkan Brigadir Linda Ali.
Anggota Satuan Satlantas Polresta Manado, Sulawesi Utara, tewas karena bunuh diri.
Menganalisa terhadap barang bukti berupa DVR yang berisi rekaman video CCTV yang ada di TKP.
Dengan hasil pada saat kejadian tidak ada orang lain yang berada di TKP.
Dengan cara menembakkan senjata api jenis pistol HS kaliber 9 mm ke arah kepala.
Dari rekaman CCTV saat kejadian, Brigadir Ridal Ali yang bertugas menjadi ajudan dan sopir pengusaha.
Terlebih dulu menurunkan penumpang mobil saat tiba di rumah di kawasan Mampang, Jakarta Selatan.
Lalu Brigadir Ridal Ali kembali memajukan mobil.
Dan tak berselang lama, mobil maju dan di saat itu pula korban menembak dirinya sendiri dari dalam mobil.
Istri Brigadir Ridal Ali tak percaya kematian suaminya karena bunuh diri.
Sebab sebelum korban ditemukan tewas, masih sempat menghubungi sang istri.
Tidak nyaman dia kerja di, bukan tidak nyaman. Dia di Jakarta. Tidak nyaman dia kerja.
Saya luangkan pikiran saya di sini.
Pokoknya ya, kasih yang terbaik mau dari kepolisian.
Komisioner Kompolnas menganggap kasus ini tergolong serius.
Kompolnas mempertanyakan apa motivasi Brigadir Ridal Ali tewas bunuh diri.
Dan mengapa korban ke Jakarta untuk menjadi ajudan dan sopir?
Padahal latar belakang korban adalah anggota Satuan Lalu Lintas Polresta Manado.
Mengapa ini polisi Manado datang ke Jakarta?
Jawabannya informasi sementara cuti.
Tapi ini masih kami dalami karena kalau cuti pasti kan ada yang mengizinkan dan alasannya apa.
Yang kedua, itu berada di rumah pengusaha.
Sementara backgroundnya polisi lalu lintas.
Ada apa ini harus kami detailkan.
Lalu yang ketiga, dia itu masih usia muda.
Dia itu ternyata kelahiran tahun 94 Juli, jadi baru 34 tahun.
Di Sulawesi Utara, Kapolresta Manado, Kombes Yulianto Sirait masih diperiksa.
Propam Polda Sulut terkait izin korban jadi ajudan pengusaha selama 3 tahun di Jakarta.
Dan termasuk soal isu menerima setoran bulanan dari pengusaha.
Majikan anggota Satlantas Polresta Manado, Brigadir Ridal Ali.
Yang ditemukan tewas dengan luka tembak di Jakarta.
Polisi telah menyatakan anggota polisi Brigadir RAT, anggota Satuan Lalu Lintas Polres Manado.
Namun publik masih terus mempertanyakan motif korban bunuh diri.
Dan menganggap kesimpulan korban bunuh diri merupakan suatu kesimpulan yang terlalu cepat.
Dengan adanya kesimpulan dari polisi, apakah kasus ini benar-benar sudah selesai?
Sudah bergabung sore ini bersama kami ada Ketua Harian Kompolnas Benny Mamoto.
Dan pakar psikologi forensik Reza Indragiri. Selamat sore Pak Beni, Pak Reza.
Selamat sore. Saya mau ke Kompolnas dulu.
Pak Benny, kalau tadi sebelumnya Pak Albert ini sudah ada 3 catatan kritis ya.
Untuk mempertanyakan kasus kematian korban.
Tapi kemudian polisi sudah tutup kasus ini. Melihatnya apa catatan dari Kompolnas?
Ya, jadi izinkan kami menyampaikan update ya.
Jadi kami sejak kasus ini terjadi sudah melakukan komunikasi, meminta klarifikasi tahap demi tahap.
Yang pertama ingin kami klarifikasi.
Awalnya kami menerima informasi dari Polresta Manado bahwa yang bersangkutan izin cuti.
Dan itu ada permohonannya, tetapi izinnya belum ditandatangan oleh atasannya.
Ini satu. Kemudian yang kedua, masalah senjata api.
Itu memang betul terdaftar dan yang bersangkutan yang pegang.
Hanya masalahnya ketika cuti harusnya nggak boleh bawa senjata api ini.
Nah, dalam konteks ini ada dua hal yang perlu kita lihat ya.
Yang pertama kejadian di Mampang itu sendiri.
Kemudian latar belakang dan motivasi terjadinya peristiwa ini.
Kenapa yang bersangkutan sampai menembakkan ke diri sendiri?
Nah, dalam konteks ini hasil olah TKP dan dilakukannya penyelidikan dengan pendekatan secara scientific crime investigation.
Hasilnya sudah dirilis oleh Kasat Reskrim Polres Jakarta Selatan.
Tapi apakah Kompolnas melihat ini nggak terlalu dini, Pak Beni?
Ya, menurut kami memang harusnya sekaligus dirilis ketika sudah terjawab latar belakang atau motifnya.
Itu akan secara komprehensif.
Nah, dalam konteks ini saya ingin menyampaikan satu hal.
Tinggal sekarang pendalaman dengan keluarga.
Karena jejak digital hasil pemeriksaan handphone, komunikasi dengan istrinya.
Itu ada hal-hal yang perlu didalami.
Dan ini sebagai catatan begini.
Kami sudah mengikuti beberapa kasus.
Supervisi beberapa kasus bunuh diri.
Ada satu kasus yang keluarganya mohon-mohon.
Pak, mohon jangan diekspos ini bunuh diri.
Karena ini akan ada dampak nanti ke anak-anak.
Pihak Polri eksposnya bunyinya begini.
Hasil penyelidikan sudah selesai.
Tidak ditemukan tindak pidana.
Ya, Pak Beni, masalahnya kan ini istrinya juga tidak menyangka ya.
Maksudnya tidak mempercayai kalau korban bunuh diri.
Pak Reza, sebenarnya ada yang janggal nggak sih?
Dari Satuan Lalu Lintas Manado datang ke Jakarta.
Izin cutinya selama 3 tahun dari 2021 nggak janggal?
Seseorang bisa dikatakan melakukan tindakan bunuh diri.
Ketika tiga tanda petik syarat terpenuhi.
Dari sudut pandang psikologi forensik. Oke.
Pertama, bahwa tindakan tersebut dilakukan secara sukarela.
Tidak ada sugesti atau apa pun yang datang dari pihak eksternal.
Tapi murni merupakan tindakan sukarela.
Adanya intent atau niatan dari yang bersangkutan untuk menghabisi dirinya sendiri.
Tidak ada niatan yang lain, tapi niatan untuk menghabisi dirinya sendiri.
Yang bersangkutan dianggap memiliki pemahaman yang cukup.
Pada terrealisasinya intent atau niat tersebut.
Nah, sepanjang dari yang saya simak di pemberitaan media massa.
Tampaknya disiplin psikologi forensik tidak diikutsertakan dalam kerja saintifik.
Guna mengungkap kasus yang satu ini.
Karena disiplin psikologi forensik tidak dilibatkan.
Dan derajat pemahaman pada diri Brigadir RAT itu praktis tidak terbaca.
Maka saya harus konsekuen mengatakan.
Bahwa dari sudut pandang psikologi forensik.
Apakah ini merupakan kematian yang diakibatkan oleh maaf?
Tindakan yang bersangkutan menghabisi dirinya sendiri.
Atau disebabkan oleh penyebab yang lain.
Jadi seharusnya ini jangan ditutup dulu gitu Pak Reza ya?
Karena saya menekuni bidang psikologi forensik.
Bahkan pertanyaan dari Pak Benny sendiri.
Itu merupakan pertanyaan yang sepatutnya.
Bisa diberikan jawabannya oleh disiplin psikologi forensik.
Tapi Pak Reza, kan pertanyaan lainnya juga adalah.
Tapi satu sisi sang istri juga meragukan begitu.
Kalau suaminya ini menghabisi nyawanya sendiri.
Saya membayangkan bahwa kebanyakan masyarakat awam.
Bahkan mungkin keluarga Brigadir RAT.
Menganggap otopsi adalah sebatas otopsi.
Yang dilakukan oleh kedokteran forensik.
Psikologi forensik juga punya metode otopsi.
Tidak dilakukan dengan cara melakukan misalnya bedah.
Atau perlakuan tertentu terhadap fisik Brigadir RAT.
Tapi mencoba melakukan pengecekan terhadap dokumen atau riwayat kesehatan.
Mencoba mengecek riwayat komunikasi.
Mencoba mengecek pengetahuan atau informasi.
Untuk pada akhirnya sampai pada sebuah simpulan.
Apakah yang bersangkutan ini meninggal akibat
Ataukah disebabkan oleh pihak lain?
Sebenarnya kalau dilihat dari posisi korban,
Katanya tidak minta izin apa.
Katanya menerima uang juga dari pengusaha.
Jadi kami ingin mengupdate.
Bahwa yang bersangkutan cuti.
Dilakukan pemeriksaan oleh Irwasda.
Ini dengan mudah di cross check.
Nggak ditanya sama atasannya ke mana?
Tentunya tanpa seizin atasan.
Tidak masuk 2-3 hari saja sudah dicari.
Nah, ternyata kan ada relasi.
Relasi inilah yang sedang didalami oleh pihak Irwasda.
Relasi antara atasan langsung.
Kemudian dengan pengusaha ini.
Kemudian polwan yang dulu menjadi atasan dia.
Karena almarhum ini pernah menjadi pengemudinya.
Dan dialah yang menurut informasi istrinya.
Tentunya nanti bila terjadi pelanggaran.
Satu langkah yang diperlukan adalah.
Untuk cross check komunikasi.
Itu karena membaca komunikasi itu.
Dari sisi psikologi forensiknya.
Biasanya motif-motif apa yang melakukan hal itu?
Karena kan Brigadir RAT juga masih muda.
Harus kita pahami sebagai pekerjaan yang luar biasa berat.
Di kalangan personil polisi.
Memang kita punya kekhawatiran yang sangat mendasar.
Bahwa ada beban kerja yang sangat berat.
Apakah beban itu datang dari kantor secara resmi?
Apakah beban itu datang dari masyarakat?
Dari pekerjaan pekerjaan ekstra organisasi.
Baik antar individu maupun antar institusi.
Nah, pada akhirnya kita sampai pada sebuah simpulan.
Gerangan yang anggaplah paling berkontribusi.
Serta faktor faktor sampingan apa.
Mengambil misalnya keputusan yang salah.
Motif apa yang melatar belakangi Brigadir RAT.
Telah berbagi informasi di Kompas Petang, sehat selalu. Terima kasih.